Ini ada apa nih? Mereka itu mau minta gaji yang belum dibayar sama Mas. Gaji?
Lu pada kemarin mau minta gaji.
Pada kebangetan pinter lo. Hah? Sekolah di mana lo pada? Di bawah pohon sengon. Ah, giliran gaji lo inget-inget.
Sampai dibawa tidur. Giliran lu pada punya utang, ah, belagak pilon, belagak lupa.
Pak Agus. Alhamdulillah Pak, warga kampung sini sudah banyak mengumpulkan semen.
Pasir untuk renovasi musola ini. Alhamdulillah. Wah, terus itu, terus itu. Iya Pak, sini Pak. Wah, bagus dong kalau kayak gitu. Iya, situ Mas. Hati-hati, awas, jangan sampai.
Sudah semua ya, Pak ya? Kalau begitu saya serahkan ke Pak Agus. Waduh, terima kasih banget. Semua bahan.
Material keamanan dari warga saya akan pergunakan dengan sebaik-baiknya untuk pembangunan dan.
Renovasi musola. Ah, saya tidak akan pernah korupsi karena akan kualat urusannya sama Tuhan. Nanti saya diazab.
Baik, Pak Agus. Nanti saya akan memberitahu warga barangkali masih ada yang mau menyumbang lagi.
Wah, itu bagus, Pak. Lebih banyak, lebih bagus. Biar lebih cepat selesai. Iya, bagus.
Masih di sini aja. Keluarga. Oh, iya. Kalau begitu saya permisi Pak Agus ya. Iya. Assalamualaikum.
Sekarang ke musola, semua bahan material lu angkat ke proyek, ya. Pagi menyapa.
Masukin di dalam tuh, Pak, ya.
Awas, jangan sampai pecah semennya.
Kalau tak peduli.
Udah habis semuanya?
Iya, aku belum makan dari semalam. Kata ibu nggak ada beras.
Astagfirullahaladzim. Benar Bu Rani.
Iya, Bu. Sejak suami saya dipecat sama Pak Agus.
Kami tidak punya uang untuk beli makanan.
Bu, beras sama telurnya untuk Siti aja, Bu.
Bu Rani, ini ada beras sama telur.
Ibu bawa pulang, dimasak.
Terima kasih ya, Bu.
Bu, kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Mas udah pulang?
Basa-basi busuk.
Gua pulang cepet salah ditanyain.
Gue nih lapar.
Tadi gue lihat lu beli beras kan?
Sama beli telur.
Lo kasih ke anak si Rohim.
Siapa yang suruh?
Eh, dua lu.
Gue pengen ngomong sama lu berdua.
Gue heran sama lo berdua.
Aku yang mau pakai tangan.
Ini kerja bagaimana sih?
Timbang ngaci nih tembok kayak begini ya.
Aja lama amat kayak bikin jalan tol.
Rugi bandar dong gue.
Awas, Pak.
Balok kayu jatuh, Pak.
Kenapa lo dorong gue?
Ini bahu saya kenapa?
Kalau seandainya bata, Pak.
Ini saya nggak bisa kerja, Pak.
Lu nggak kerja.
Gue nggak bayar gaji satu karyawan.
Punya bos kayak gitu banget ya.
Udah, gua bakal urut ya.
Pokoknya Pak Aris tenang aja.
Agus itu yang bisa dipegang.
Ini kerja sama kita tuh lancar ya nggak?
Pak Agus mantep dah.
Selesai rumah contoh kemarin.
Semua proyek saya.
Saya kasih ke Pak Agus.
Itu akan semakin banyak.
Kenapa sih?
Dari mana aja sih?
Masa ke rumah? Sayang.
Pokoknya aku gak mau tahu.
Dalam waktu dekat ini aku mau tinggal.
Di rumah kamu. Ya.
Aku tuh nggak pengen calon.
Bayi kita ini lahir di rumah.
Kontrakan, pengennya lahir di rumah.
Sendiri. Aduh, gimana ya?
Duh, kamu kebanyakan mikir deh.
Ya udah kalau gitu hari ini.
Aku minta duit dulu ya. Aku mau tinggal di hotel.
Ini tuh demi kesehatan calon bayi.
Kita, sayang. Di hotel.
Tuh kan, kamu mikir lagi.
Mikir lagi, ya udah kalau gitu aku ke rumah.
Kamu aja ya langsung. Jangan, jangan, jangan.
Duit dan kamu doain aku.
Ya udah, tapi kamu jangan lama-lama.
Ya, transferin akunya. Oke. Ya, yuk.
Itu cewek siapa?
Kalian ada perlu apa ya?
Belum dikasih sama Pak Agus. Iya, Bu.
Gaji kalian belum dibayar.
Wih, di.
Pada ngumpul di sini ada apa nih?
Mereka itu mau minta gaji yang
Belum dibayar sama Mas. Gaji?
Lu pada kemarin mau minta gaji.
Pinter loh, hah?
Sekolah di mana lu pade?
Di bawah pohon sengon.
Sampai dibawa tidur.
Giliran lu pada punya utang.
Ah, belagak pilon, belagak lupa.
Gaji lu pada berapa?
Lu punya utang sama gue berapa?
Yang kata lu pada pinter.
Ah, masih mending utang lo kagak gue bungain.
Jadi gaji kami berdua sudah habis, Pak, dipotong utang.
Buras. Ngerti gak lo buras? Baing.
Ya nggak ada lah.
Sudah ngapain lagi di mari?
kasih tau pakai mulut gak bisa pakai kaki nih

Mulai besok itu gerbang.
Biar orang miskin sama gembel-gembel nggak bisa masuk rumah.
Mas, itu nggak boleh kayak gitu.
Perbuatan Mas ini bisa dimurkain sama Allah loh.
Waduh, tahu-tahuan takdir gue lo.
Begitu buat perempuan lain nggak pelit.
Buat pegawai sendiri pelit.
Bukan lain, Fatma.
Perempuan lain apaan sih?
Jangan fitnah ya.
Siapa perempuan tadi, Mas?
Rekanan bisnis itu.
Itu rekanan bisnis.
Gua ini bukan pegawai negeri sipil.
Dia nggak punya hubungan bisnis.
Jadi harus punya ya rekanan bisnis.
Begitulah cerita suami saya, Pak Ustadz.
Hingga di akhir hayatnya seperti ini, Pak Ustadz.
Bu Fatma, Tari, dan semua warga yang ada di sini.
Kita maafkan semua kesalahan almarhum.
Dan mudah-mudahan almarhum diterima seluruh amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuhan, kau sia-siakan.
Berpisah. Apakah semua masih memaafkan kesalahan almarhum?
Mau, Pak Ustadz. Mau, Pak Ustadz. Hanya membawa Alhamdulillah.
Baiklah, kita segerakan menguburkan jenazah.